Kondisi siswa yang tidak mempunyai alat komunikasi seperti telepon pintar.
Membuat guru SDN 6 Tapa, Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo terpaksa mendatangi rumah siswa secara berkelompok.
Namun tidak adanya jembatan yang menghubungkan sekolah dengan wilayah rumah siswa.
Membuat para guru ini harus melawan rintangan derasnya air sungai.
Meski khawatir terbawa arus, para guru tetap memenuhi kewajiban mengajar siswa tersebut.
Orang tua murid itu kurang memiliki fasilitas HP.
Yang ada pun kalau dapat HP yang Android itu pulsanya tidak ada.
Maksudnya kesulitan membeli pulsa data.
Dari jam berapa start dari sana, Bu? Biasa. Dari Ya, di
Di jadwal kami itu dari pukul 8.
Sampai pukul berapa, Bu?
Biasa sampai pukul.
Sampai 11.
Cuma berapa jam.
Baru kalau Ibu melihat bagaimana antusias para siswa, Bu, yang Ya.
Jangankan siswa.
Orang tua saja sangat senang melihat gurunya mengunjungi siswa belajar di rumah.
Sejak wabah virus corona melanda Indonesia dan adanya aturan belajar dari rumah,
Guru harus mengajar siswa di rumah.
Dalam kunjungannya dua kali sepekan,
Para guru ini mengajar kelompok siswa yang dibagi berdasarkan kedekatan jarak rumah.
Untuk sampai di rumah siswa.
Para pahlawan tanpa tanda jasa ini harus berjuang melewati derasnya air sungai di Desa Langge, Kecamatan Tapa.
Siswa pun mengaku senang bisa didatangi guru di tengah pandemi.
Saya senang sekali ibu guru datang mengajar.
Orang mau ke sekolah menyeberang kuala karena tiada jembatan.
Sebelumnya, warga mengaku sudah membuat jembatan darurat dari batang pohon kelapa.
Tetapi sering hanyut terbawa banjir.
Bila air sungai meluap, orang tua pun tidak mengizinkan anaknya pergi ke sekolah.
Di awal memang belum ada jembatan yang dibangun di sini.
Karena memang kakak yang atau penduduk yang ada di seberang sungai ini masih sekitar kurang lebih 10 atau 12 kakak.
Untuk masyarakat sendiri bagaimana sejauh ini?
Kalau yang sekarang ini terpaksa harus menyeberang sungai.
Dia harus menyeberang sungai karena memang airnya tidak terlalu dalam.
Baru yang masyarakat yang berada di seberang sungai ini juga memang sudah biasa jalan.
Para guru dan orang tua siswa berharap pihak desa membangun jembatan penghubung.
Agar anak-anak mereka tetap bisa mendapat hak pendidikan tanpa rasa khawatir.